Kita terbang ke tanah air yang juga seru datang dari seri ketiga Vespa Balap Indonesia atau VBI.
Skuter Grand Prix 2016 digelar di sirkuit Sentul Karting, Jawa Barat.
Dalam ajang balap yang diikuti 15 provinsi ini, pebalap lokal mendominasi 4 kelas race yang dilombakan.
Babak kualifikasi hari ini diikuti 150 pebalap lokal dari 15 provinsi berbeda.
Mereka terbagi ke dalam 4 kelas, yaitu kelas komunitas atau non-pembalap, pemula, pemula plus, dan open.
Para pebalap sudah berlatih semaksimal mungkin selama sebulan untuk mendapatkan posisi start terbaik pada balapan yang akan digelar besok.
Mulai dari latihan fisik hingga mengecek spare part serta mesin motor.
Terlebih kalau kita lihat Vespa itu kebanyakan bodinya sebesar, terus kaleng semua.
Mesinnya itu lebih banyak ke kanan, ya kita harus bisa ngimbangin itu aja sih. Ya.
Selebihnya nikung kiri atau wheelbase apa gimana sama aja sama motor Jepangan biasa.
Cuman kita nikung kanannya itu harus lebih kreatif lagi.